Kesadaran politik generasi muda Indonesia terus meningkat.
Namun sayangnya, hal ini belum didukung dengan literasi politik yang baik.
Dibutuhkan lebih banyak ruang bagi generasi muda menambah wawasan politik.
Dan wadah menyampaikan aspirasi sehingga muncul rasa tanggung jawab.
Ikut menentukan masa depan bangsa.
Saya Rizky Harisnanda untuk CNN Indonesia, kanal Pemilu Terpercaya.